Kita masuk ke informasi yang pertama, Capres petahana Joko Widodo mengakui mendapatkan ucapan selamat dari para pimpinan negara sahabat.
Terkait perolehan hasil hitung cepat dan kesuksesan pelaksanaan pemilu serta perolehan hasil hitung cepat dalam pemilu.
Sementara itu didampingi Cawapres Sandiaga Uno, Capres 02 Prabowo Subianto mengaku akan tetap menjaga erat hubungan.
Dengan kubu lawan usai deklarasikan kemenangannya versi hitungan tim internal BPN. Calon Presiden nomor urut 01 Joko Widodo mengaku mendapatkan ucapan selamat dari tiga negara sahabat terkait kesuksesan pelaksanaan pemilu serentak sekaligus perolehan hasil hitung cepat dalam pemilu. Jokowi bersama Ketua TKN Erick Thohir dan calon wakil presiden Ma'ruf Amin.
Jokowi dan Ma'ruf akan tetap menunggu hasil hitung manual yang dilakukan oleh KPU.
Jokowi juga menyatakan tiga negara melalui pimpinannya, yakni Malaysia, Singapura, dan Turki.
Telah memberi ucapan selamat atas keberhasilan pasangan 01.
Ucapan ini terkait kemenangan dalam versi hitung cepat serta keberhasilan melaksanakan pemilu serentak.
Baru saja dari siang sampai sore tadi.
Kita telah menerima telepon.
Dari Perdana Menteri Malaysia, Dr. Tun Mahathir Mohamad.
Dan juga Perdana Menteri Singapura, PM Lee Hsien Loong.
Dan juga dari Presiden Turki, Presiden Erdogan.
Yang telah memberikan ucapan selamat.